Kasus temuan jasad wanita tewas mengenaskan di Kampung Kembang Kuning, Kabupaten Bogor, Jawa Barat semakin misterius. Setelah temuan mayat wanita penuh luka penganiayaan pada Jumat lalu, 2 hari kemudian atau Minggu siang, warga dan petugas kepolisian menemukan jasad seorang pria diduga suami korban.

Mayat wanita terbungkus karung di dalam sebuah rawa. Penuturan petugas kepolisian, jasad korban dalam posisi terbungkus karung serta ditutupi tanaman. Kondisi jasad pun sudah tidak lagi utuh ketika ditemukan. Seorang warga yang mengenali jenazah menyebut korban bernama Intan Sari, warga Dusun Tepian Danto yang sudah 2 pekan tidak pulang ke rumah. Temukan korban di dalam air dalam posisi dimasukkan ke dalam karung dan telah membusuk. Setelah itu kami angkat dan kami bawa ke rumah sakit. Kepolisian sektor
Jujuhan dan Polres Bungo masih mendalami kasus ini. Polisi memanggil sejumlah saksi.
Karena menduga korban sengaja dibunuh dan dihilangkan. Tim Liputan CNN Indonesia.